Ya gak apa-apa, Putri Usus Goreng.
Kenapa sih Putri Usus Goreng kok kamu ketawa? Hah?
Ada yang aneh sama muka aku ya? Hah?
Biasanya juga alami, aku gak perlu begini-beginian. Yaudah, diem, diem.
Ya udah, berapa lama lagi? Hitung sampai lima.
Kalau aku diketawain gimana? Enggak. Dia lagi.
Berani-beraninya ngetawain aku lagi.
Kamu tambah lucu kalau sambil marah-marah.
Udah. Nih udah mau aku copot, tenang.
Nah, sekarang kita copot ya.
Aku yakin banget kamu langsung ganteng banget.
Ya udah cepetan lepas aja.
Muka aku udah kembali putih bersih.
Putri Usus Goreng, tapi lembut sih.
Ini aku merasakan ada air-air di muka aku.
Mereka aja tersenyum.
Melihat ketampanan aku.
Gak berubah sama sekali.
Berarti beauty vlogger tuh bohong dong.
Mereka habis buka masker langsung putih mukanya.
Ya udah iya ya gak apa-apa Putri usus goreng. Kamu.
Kamu tenang dulu ya.
Kan itu juga namanya beauty vlogger buat konten.
Pasti udah diedit.
Tapi aku salut lah sama perjuangan kamu udah beliin aku.
Enggak, enggak.

Kan yang penting kamu udah berusaha.
Harus diapresiasi usaha kamu ya.
Udah bagus banget kok.
Kamu udah mau beliin aku masker ini ya, gak apa-apa.
Next time kita coba masker yang lebih ampuh ya.
Ini semua salah maskernya kok.
Iya, maskernya emang minder aja sama muka aku karena terlalu tampan.
Jadi makanya dia nggak bereaksi.
Jadi kita gimana sekarang?
Masih ada waktu sebelum aku tampil sama Dead Flowers nanti malam.
Waktu buat apa?
Shh, ikut aja deh sama aku.
Ikut aja sama aku, Putri Usus Goreng, ayo.
Taruh di situ aja.
Tadi katanya ada Pak Hendra.
Oh, ada di luar, Bu.
Selamat siang, Bu Lydia.
Siang, Pak Hendra.
Terima kasih, Bu Lydia.
Jadi begini, Pak Hendra.
Saya minta Pak Hendra untuk datang ke sini.
Karena saya mau membersihkan nama saya.
Saya mohon Pak Hendra bisa bantu saya ya.
Saya akan melakukan yang terbaik untuk Bu Lydia.
Baik, kita bisa mulai dengan.
Ini kan alat sadap.
Aku tahu, pasti kamu yang udah naruh alat sadap ini di ruangan aku, Lex.
Aku akan pastikan kali ini kamu gak akan menang dari aku.
Ada yang mau saya tunjukin sama Pak Benny.
Saya rasa apa yang akan saya tunjukkan ini.
Akan bermanfaat nanti untuk menangani kasus saya.
Aku sudah pasang alat penyadap di ruang kerja Lydia.
Semua percakapan Lydia dengan pengacaranya.
Akan aku rekam.
Dan akan aku tunjukkan ke pengacaraku.
Kenapa yang kedengeran cuma nada dengung?
Dan bukan suara Lydia.
Apa jangan-jangan Lydia udah tahu?
Kalau di ruangannya aku pasang penyadap.
Bu Lydia dilarang untuk menghilangkan barang bukti.
Karena itu salah satu syarat penangguhan penahanan kota Bu Lydia.
Saya tidak ingin menghilangkan barang buktinya, Pak.
Tetapi saya cuma ingin merekayasa sedikit aja.
Supaya bukti-bukti itu nggak mengarah ke saya.

Tetapi dialihkan ke orang lain.
tetapi dialihkan ke orang lain
tetapi dialihkan ke orang lain
tetapi dialihkan ke orang lain
Saya tidak bisa membantu.
Kalau Bu Lydia bersikeras ingin merekayasa bukti-buktinya.
Bu Lydia cari saja pengacara yang lain.
Aku gak mau cari pengacara lain.
Pak Hendra itu salah satu pengacara terbaik di sini.
Aku masih butuh Pak Hendra untuk menangani kasus ini.
Kalau Pak Hendra nggak mau bantu aku merekayasa buktinya.
Aku harus mengerjakan ini secara diam-diam dan rahasia.
Maaf ya, saya agak telat.
Saya ada urusan sebentar.
Maaf juga meetingnya di sini, di kantor saya ada klien soalnya.
Ada perkembangan baru soal Lydia, ada bukti baru?
Mengenai rantai yang terputus.
mengenai rantai yang terputus
Saya menemukan satu nama yang menjurus ke nama tersebut.
Alexander Wijaya, apa benar?
Betul sekali.
betul sekali pak
Alex itu adalah dulu karyawan Pak Jaka di PT Nirmala Jaya Abadi.
Dan dia sangat dekat sekali dengan Bu Lydia.
Berarti kemarin Pak Alex dipanggil polisi untuk diminta keterangan masalah keterlibatannya dengan Bu Lydia.
Berarti ada benarnya kecurigaan Bu Nawang.
Yang saya tahu dulu Pak Alex adalah bekas karyawannya Jaka.
Dan saya pernah membahas soal ini, tapi selalu ke distract. Selalu ada aja masalahnya.
Tapi Pak Haris yakin kasus ini mengarah ke Pak Alex.
Saya sangat yakin karena saya menemukan surat pernyataan yang ditandatangani oleh Pak Alex.
Mengenai pengalihan aset dari Pak Baskoro ke Antonio.
Tapi Pak Alex di situ hanya sebagai saksi.
Jadi menurut Pak Haris, Alec dan Lydia bekerja sama.
Mengambil semua hartanya Jaka Raharja.
Hmm.
No.
Ngapain ngajak aku ke sini?
Ya jelas lah Putri Usus Goreng.
Ini adalah tempat di mana aku biasanya perawatan.
Jadi kita ke sini supaya kita bisa putih lagi mukanya.

Centil banget sih.
Lagian kamu bilang kita tuh maksudnya aku juga ikutan perawatan.
Ya iyalah, Putri Usus Goreng.
Aku sama kamu kita perawatan di sini biar muka kita nggak kayak gini ya.
Aduh, aku gak usah deh, aku gak pernah.
Ya nggak apa-apa lah daripada kita pakai apa masker bengkoang kamu itu. Ya.
Yang nggak ada efeknya sama sekali ya.
Itu cara alami lebih bagus. Aku gak mau kayak gini.
Coba aja dulu, Putri Usus Goreng.
Kamu beli berapa kilo lagi bengkoangnya?
Sampai muka kita bersih.